Dewan Pimpinan Daerah Partai Gerindra DKI Jakarta mengusulkan 4 nama untuk diusung sebagai bakal calon gubernur Jakarta.
Empat nama yang diusulkan kepada DPP Partai Gerindra adalah dua wakil ketua umum Partai Gerindra yang juga keponakan Prabowo.
Kemudian ada nama Wakil Ketua DPRD DKI Jakarta Rani Maulani dan Ketua DPD Partai Gerindra Jakarta yang juga mantan Wakil Gubernur DKI Ahmad Riza Patria.
Daftar nama itu akan diserahkan kepada Dewan Pimpinan Pusat dan ditentukan oleh Ketua Umum Prabowo Subianto.
Namun, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habibur Rahman bilang tidak menutup kemungkinan bakal calon gubernur yang dipilih Prabowo di luar dari empat nama tersebut.
Ada usulan ya beberapa nama, di antaranya ada nama Mbak Sarah, ada Bu Rani, ada Pak Budi Djiwandono.
Menyampaikan semacam usulan tersebut, ya. Kita cek apakah secara administrasi nanti sudah masuk.
Tidak menutup kemungkinan nama yang akan dicalonkan dari Partai Gerindra di luar dari nama-nama yang diusulkan oleh DPD tersebut.
Semua hak prerogatifnya ada di tangan Pak Prabowo Subianto.